Aktivitas perekonomian di Wamena, Jayawijaya, Papua berangsur pulih.
Pedagang di Wamena sudah mulai membuka tokonya dan perbankan juga mulai pulih.
Namun kegiatan pendidikan di sekolah masih diliburkan.
Rabu pagi kondisi Wamena terlihat berangsur pulih setelah diguncang kerusuhan pada 23 September lalu.
Aktivitas perekonomian, perdagangan, perbankan sudah mulai bergeliat seperti biasanya.
Warga berharap kondisi di Jayawijaya aman seterusnya.
Untuk memberikan jaminan keamanan, Kapolres Jayawijaya AKBP Tony Ananda Swadaya menyatakan
Sedikitnya 1.400 personel gabungan TNI Polri tetap disiagakan di sejumlah titik.
Meski polisi sudah memberikan jaminan keamanan, namun masih ada warga yang mengantri di bandara.
Untuk menunggu giliran terbang dengan pesawat Hercules TNI Angkatan Udara.
Warga juga masih ada yang mengungsi di beberapa titik.
Seperti Mapolres, Makodim, sejumlah gereja dan masjid di Kota Wamena.
Kalau situasi saat ini memang sudah untuk Jayawijaya memang sudah aman.
Memang sudah Bupati juga sudah perintahkan bahwa anggota sudah siap siaga untuk Kota Wamena aman.
Harapannya harus kondisi Jayawijaya harus aman, tertib.
Pasukan yang ada kami sekitar 1.400 kekuatan yang ada dari TNI Polri yang diberdayakan di Jayawijaya.